PT Garuda berencana menerbitkan saham baru atau right issue untuk menyehatkan kembali neraca perusahaan.
Wakil Menteri Badan Usaha Milik Negara Kartika Wirjoatmodjo mengatakan,
Garuda akan melakukan aksi korporasi right issue sebanyak dua kali.
Pada right issue pertama, pemerintah akan menggelontorkan penyertaan modal negara sebesar 7,5 triliun rupiah pada kuartal 3 tahun ini.
Rencana right issue pertama berasal dari cadangan pembiayaan investasi, pembiayaan operasional, dan pendanaan restrukturisasi tahun 2020.
Alhasil porsi kepemilikan pemerintah naik dari 60,54% jadi 65%.
Sementara untuk right issue yang kedua dilakukan pada kuartal 4 2022 karena butuh investor baru.
Insya Allah kalau berangsur-angsur transportasi udara ini kembali ke peaknya lagi, ini Garuda berubah.
Tadi jumlah pesawatnya lebih efisien, 7 jenis pesawat dan lebih fokus.
Dan dengan optimalisasi rute domestik dan juga penurunan lease rate, kita meyakini bahwa Garuda bisa menghasilkan keuntungan.
Ini yang penting karena tidak mungkin kita memiliki flagship carrier yang tidak menghasilkan keuntungan sehingga tidak bisa survive secara independen.
Itu harapan kami ke depan Garuda bisa mulai terbang dengan efektif dan dengan efisien sehingga menghasilkan keuntungan.
Sementara untuk memulihkan kinerja perusahaan, Direktur Utama Garuda Irfan Setiaputra menjelaskan
Akan memaksimalkan rute domestik dan meningkatkan pelayanan kargo khususnya daerah timur untuk meningkatkan pertumbuhan bisnis Garuda.
Jadi fokusnya ke domestik, kita akan tetap layani internasional dengan yang purely berbasis kargo dan profitability.
Nah, kalau domestik tentu saja tujuan-tujuan populer, jadi tak bisa dinafikan misalnya Jakarta Bali jadi salah satu tujuan populer.
Tetapi yang kita sedang diskusikan terus-menerus, tetapi

Adalah menghubungkan barat dan timur gitu kan.
Jadi ada diskusi yang cukup mendalam untuk lebih memperbanyak rute ke timur.
Yang kedua adalah membangun jaringan di timur.
Untuk kemudian bisa mengakses ke banyak kota-kota di Indonesia bagian timur, Papua, Maluku, dan segala macam.
Dan yang terakhir tentu saja destinasi-destinasi yang dikembangkan oleh banyak kementerian.
Sementara untuk rute internasional,
Garuda akan fokus pada layanan kargo, umroh, dan haji.
Garuda juga akan mengupayakan penurunan biaya sewa agar lebih efisien dan menerapkan sistem power by the hour.
Artinya perseroan hanya akan membayar sewa pesawat sesuai durasi pemakaian pesawat.
Tim Liputan CNN Indonesia.